Saudara, kebakaran hebat melanda sebuah toko perajin bingkai di Jalan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Polisi menyebut ada beberapa orang terjebak dan 5 orang terluka berhasil dievakuasi.
Api cepat membesar dan merambat ke bangunan tiga lantai yang berada tepat di belakang toko tersebut.
Kencangnya tiupan angin dan penuhnya bahan material yang mudah terbakar membuat api cepat membesar menghanguskan seluruh bangunan toko.
Selain itu, api juga menyambar sebuah bangunan berlantai 3 yang tepat berada di belakang toko.
Di tengah upaya pemadaman, petugas gabungan mengevakuasi 5 orang dari kebakaran.
Kelimanya mengalami luka-luka dan langsung dibawa untuk mendapat perawatan.
Hingga pukul 10 malam, pemadam kebakaran masih terus berupaya memadamkan api.
Selain 5 orang terluka, polisi menduga masih ada orang terjebak dalam bangunan yang terbakar.
Karena diketahui toko bingkai juga digunakan untuk tempat tinggal karyawan.
Di mana yang posisi depan adalah bangunan satu lantai, kemudian bagian belakang.
Sehingga agak kesulitan petugas untuk menjangkau ke arah bagian kebakaran di bangunan 4 lantai ini.
Kemudian informasi terkini yang berhasil sudah diselamatkan korban ada 5 orang yang merupakan seluruhnya karyawan.
Info sementara yang kami terima masih ada beberapa korban lagi yang terperangkap di dalam.
Kami masih upayakan maksimal untuk pemadaman, pendinginan, dan kami akan upayakan untuk evakuasi.